Sudah bersiap jurnalis Kompas TV, ada Federiska Nanda yang ingin menyampaikan kepada seluruh pemirsa Kompas TV.
Dengan salah seorang massa yang hari ini turun untuk membela Palestina di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Federiska, silahkan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Reza dan juga saudara, tentu yang menjadi perhatian dari masa aksi yang melakukan aksi di depan gedung.
Kedutaan besar Amerika pada saat ini adalah untuk Amerika ini menghentikan dukungannya terhadap Israel.
Dan juga terkait dengan politik internasional Amerika yang kemudian terkait dengan hak veto Amerika di PBB.
Ini untuk dapat kemudian berpihaklah kepada Palestina, juga menghentikan gempuran senjata yang dilakukan oleh Israel kepada Palestina.
Saat ini saya bersama dengan salah seorang tim pengarah Koalisi Indonesia Bela Baitul Maqdis, Bapak Iswahyudi.
Kita akan berbincang dengan Bapak Iswahyudi terkait dengan aksi ini.
Bapak, ini kan kalau misalkan kita lihat.
Di media sosial ini kan ramai, bahkan trending All Eyes on Rafah begitu ya.
Ini sebetulnya mungkin masih banyak juga yang tidak tahu.
Sebetulnya apa sih Pak yang kemudian ingin diserukan melalui aksi ini?
Yang kita ketahui ya bahwasanya saat ini di Rafah yang di situ pengungsi Palestina dari kawasan di Gaza semua berkumpul di situ.